Ketua Umum P3 Romahurmuziy mangkir dari panggilan KPK Senin.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan suap usulan dana perimbangan keuangan daerah.
Pada RAPBN perubahan 2018.
Elit P3 menjamin Romi akan hadir pada pemeriksaan ulang.
Arsul menegaskan Romi tidak hadir memenuhi panggilan sebagai saksi.
Karena ada agenda lain di Yogyakarta yang tidak bisa ditinggalkan.
Sekjen P3 Arsul Sani menegaskan,
Ketua Umum Romahurmuziy akan hadir memenuhi panggilan ulang yang dijadwalkan KPK.
Arsul menduga Romi dipanggil KPK untuk dimintai informasi.
Terkait penggeledahan Wakil Bendahara Umum P3 dalam kasus yang ditangani KPK.
P3 yakin Romi tidak terlibat dalam kasus korupsi maupun suap yang tengah ditangani KPK.
Karena beliau memang ya masih ada di luar kota terjadwal sampai besok.
Kalau nggak salah karena menjadi.
Khotib di salah satu masjid atau jamaah sholat Idul Adha di Yogyakarta.
Saya rasa tidaklah ya, masa Mas Romi itu mempertaruhkan jabatan ketua umumnya untuk hal-hal seperti itu.